Pandemi virus corona yang terjadi tahun ini menyebabkan perayaan Natal berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Salah satunya di CT Corp, induk usaha CNN Indonesia yang merayakan hari kelahiran Yesus Kristus secara virtual.
Pandemi tak menyurutkan sukacita perayaan Natal yang dilakukan oleh CT Corp.
Corpora, induk usaha CNN Indonesia.
Perayaan yang dilakukan secara online Rabu kemarin merupakan yang pertama diikuti oleh karyawan Nasrani CT Corp di seluruh Indonesia. Bu Anita ini sudah hadir di sini, boleh langsung
Mengambil tema Rejoice in Hope, perayaan Natal ini dihadiri Chairman CT Corp Chairul Tanjung dan istri.
Beserta komisaris dan direksi di unit usaha CT Corpora.
Dalam sambutannya, Chairul Tanjung meminta untuk tidak berputus harapan dan tidak menyerah dalam mencari solusi di masa pandemi.
Yang pertama tentu dalam menghadapi cobaan ini kita tidak perlu berputus asa.
Yang pertama tentu agama kita itu mengajarkan kita.
Untuk selalu sabar ya menghadapi cobaan.
Yang kedua, kita tidak boleh menyerah.
Karena kita harus mencari jawaban ya dari cobaan yang diberikan Tuhan kepada kita.